Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada tanggal 1 Mei lalu mengatakan warga yang nekat pulang kampung selama pandemi COVID-19 akan sulit kembali ke Jakarta selepas Idul Fitri.
Pasalnya, pemerintah provinsi tengah menyusun regulasi pembatasan akses masuk bagi warga dari luar kota pada musim Lebaran tahun ini.
Hal itu untuk mendukung arahan Presiden Joko Widodo yang menginstruksikan larangan mudik pada tahun ini.
Ada mekanisme lain, tapi nanti diumumkan setelah regulasinya selesai.
Tapi ada mekanisme lain. Jadi bukan seperti biasanya. Biasanya kan kita melakukan operasi justisia di sini. Di sini.
Tidak ada lagi operasi justisia. Dari dulu kita sudah tidak lakukan itu.
Tapi ini berbeda. Nanti diumumkan setelah peraturannya selesai. Ya.
Namun implementasi wacana ini dipertanyakan oleh Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo Purnomo.
Pasalnya belum ada komunikasi.
Terkait wacana ini ke institusinya.
Sambodo menganggap bukan hal mudah mencegah warga balik ke Jakarta.
Beban anggota polisi akan bertambah karena melakukan dua penyekatan masuk dan keluar Jakarta.
Selain itu butuh anggaran cukup besar untuk melaksanakan penyekatan.
Kemarin statement dari Pak Anies yang mengatakan bahwa orang setelah mudik masuk Jakarta akan dipersulit.
Artinya harus ada cek kesehatan dan sebagainya.
Pertanyaan saya,
Yang mau memeriksa mereka siapa?
Sedangkan kami sekian banyak melaksanakan checkpoint PSBB.
Mendirikan penyekatan, anggota saya 24 jam berdiri di jalan tol.
Setetes pun anggaran dari pemerintah tidak ada, Pak.
Ini semua anggaran Polri dan anggaran sendiri.
Apalagi nanti kamu kalau disuruh nyekat balik, berarti kamu harus main dua.
Menyekat larangan mudik, kemudian menyekat juga orang masuk ke Jakarta harus dengan

ini adalah pertanyaan dari pak anies yang mengatakan bahwa orang setelah mudik masuk jakarta harus dipersulit
Polda Metro Jaya melakukan penyekatan dan pemantauan di 67 pos pantau dan checkpoint di Jakarta.
Hingga 5 Mei, polisi telah memerintahkan memutar balik lebih dari 12.000 kendaraan yang akan mudik.
Reza Ramadan, Jakarta.